Pak, Bapak itu seharian ngapain aja?
Saya minta maaf, Bu.
Aduh, Bapak ini ada aja sih.
Nanti saya potong loh gaji Bapak kalau begini caranya.
Bu, mau ke mana, Bu?
Cie, balikan lagi nih.
CLBK nih ya. Siapa yang
Siapa yang pacaran lagi?
Raka, kamu kok gitu, nanti kalau mereka salah paham gimana?
Ya biarin aja mereka salah paham.
Nah, mereka siapa?
Udah deh, ngaku aja.
Tapi nanti kalau mereka pikir kita ini memang pacaran itu gimana?
Aku baru bilang mereka mau pikir apa pun terserah.
Lagian kamu jomblo.
Gak ada yang marah kan?
Aku dibilang pacaran sama kamu.
Aku nggak keberatan sih, sama sekali nggak keberatan.
Cewek aku cantik, lugu, baik.
Lumayan. Eh, oh iya. Aku harus ambil tas di rumah sakit. Aku ketinggalan. Oh, kamu.
Mau ke rumah sakit sekarang?
Aku juga ini mau apa? Ganti baju kalau pulang kan aku nggak mungkin.
Ya udah, ya udah.
Bos kenapa sih, Bos?
Mau ngejodohin gua sama Judit.
Sama Judit, Bos.
Judit anaknya Pak Sugi, Bos.
Yang cantik itu, Bos.
Cantik dari Hongkong, cantik mana sih?
Lo tahu gue sebel banget sama tuh anak.
Lu sekarang kasih gue jalan keluar gimana coba?
Emang kenapa sih bos gak suka sama si Judit?
Udah bilang gue gak suka sama dia, ngerti nggak?
Udah lah, tuh anak tuh hancur banget deh pokoknya.
Enggak banget ya gue sama dia tuh.
Mendingan gua sama kebo daripada mesti sama dia tuh gak?
Kebo mirip lo juga itu, tapi ya mendingan gitulah.
Daripada sama Judit sih.
Kasih gue jarang keluar.
Tolong kasih gue jalan keluar.
Kenapa bos nggak bawa cewek bos aja?
Gue sama Ayah lagi berantem, lo tahu kan?
Emang itu satu-satunya jalan, Bos.
Terus dibawa cewek.
Ntar malah jadi masalah lagi.
Ya, bos hadepin aja lah.
Iya, hadepin aja.
Apaan lagi ya?
Mama sama papa mau mikir apa, kayak reaksinya gimana.
Terserah, yang penting gue udah bawa Ayah ke sini.
Gue udah bawa nih pacar gue ke sini.
Belajar agama juga lo ya.
Hari ini bisnis kita sudah ada kemajuannya loh, Mama.
Akhirnya, denyut nadinya udah bisa dirasakan lagi, Ma.
Udah kembali normal.
Udah nggak perlu diinfus lagi, Ma.
Siapa yang denyut nadi, siapa yang diinfus, siapa yang...
You perlu darah.
Donor darah.
Nggak ngerti maksud you.
Maksudnya tuh begini loh, Mama.
Bisnis kita udah ada keuntungannya.
Nih, Mama. Keuangannya udah mulai.
Pinter sekali you. Oh, you.
Tanda terima berarti you udah terima.
Hei, Sakti, you lihat.
Company and the perusahaan Talita udah banyak, udah bisa menghasilkan.
Ini pasti you yang bantu kan?
Nggak juga, Tante.
You kecil-kecil sakti juga you.
Dan biar semua pada tahu nih.
Keuntungan dari bisnis itu udah aku DP untuk biaya cicilan rumah.
Tapi pengennya minum yang keras-keras.
Bagi uangnya, Pak, goceng aja, Pak.
Pak. Ah, Bapak, Bapak.
Aduh, tahu nih, Bu.
Pak, Bapak itu seharian ngapain aja?
Saya minta maaf, Bu.
Aduh, Bapak ini ada aja sih.
Nanti saya potong loh gaji Bapak kalau begini caranya.
Bu, mau ke mana, Bu?
Pasti dia banyak duitnya.
Mau ke mana, Pak?
Ya, mau ke mana kek?
Iya, sebentar aja.
Sebentar tuh tempat saya di situ dekat.
Tuh uangnya nih.
Pak, kuncinya, Pak.
Ini helmnya, Pak.
Selamat malam, Ibu.
Mau ganggu saya ya?
Saya.
Saya mau menawarkan ibu ojek.
Kalau nunggu taksi lama di sini, Bu.
Dan di sini suka ada kejahatan.
Nggak ada suara ya?
Aku mau ucapin terima kasih karena.
Kamu tadi udah bikin nenek klepek-klepek.
Bikin nenek ketawa gitu aja lah.
Ya enggak lah, Nenek itu kan.
Orangnya baik sekali, jadi.
Murah senyum, gampang dibikin ketawa gitu.
Kamu duluan deh.
Apa kabar di sini?
Semua. Lo apa kabar?